Akhirnya Om Arta melihat album pernikahan aku sama Afif.
Kamu ternyata sudah menikah dengan perempuan lain.
Kamu sudah membuang Bella.
Kamu benar-benar bikin malu.
Foto-foto pernikahan kamu dengan perempuan itu.
Kebohongan apa lagi yang kamu sembunyikan dari Papa?
Kejahatan apa lagi yang kalian sembunyikan dari saya?
Kejahatan apa lagi kalian perbuat sama Bella dan keluarganya?
Kenapa kalian diam?
Pertunjukan akan dimulai.
Lama-lama juga akan cepat pulih kok, Pa.
Mama seneng banget.
Makanya Papa jaga kesehatan ya.
jangan marah marah terus
Terus.
Sekarang entah ada di mana.
Kamu harus menemukan mereka.
Kamu harus bertanggung jawab.
Temukan mereka sampai dapat.
Papa sekarang istirahat ya, Pa.
Mama sama Rena.
Akan menyiapkan makanan untuk papa.
Aduh, ada yang datang.
Aku harus sembunyi di mana?
Kalau Non Cynthia sampai ketahuan.
Pasti aku dipecat.
Apa itu Om Arta yang datang ya?

sampai jumpa di video selanjutnya
Kalian ada di mana?
Kamu ada di mana?
Akhirnya Om Arta melihat album pernikahan aku sama Afif.
Kamu ternyata sudah menikah dengan perempuan lain.
Kamu sudah membuang Bella.
Kamu benar-benar bikin malu.
Foto-foto pernikahan kamu dengan perempuan itu.
Kebohongan apa lagi yang kamu sembunyikan dari Papa?
Kejahatan apa lagi yang kalian sembunyikan dari saya?
Kejahatan apa lagi kalian perbuat sama Bella dan keluarganya?
Kenapa kalian diam?
Jangan sentuh saya!
Waktu saya koma.
Saya memang tidak tahu apa-apa.
Tapi Allah melihat semua perbuatan jahat kalian.
Kalian tidak takut karma?
Saya sudah janji sama Bella.
Dari mulut saya sendiri.
Saya akan membuat dia bahagia.
Tapi kalian patahkan semua janji saya itu.
Arta masih di luar.
Aku harus keluar dari kamar ini.
Mukanya.

Apa yang kamu lakukan di sini?
Dia baru aja lompat dari jendela kamar papa.
Pasti ini kerjaannya Cynthia nih.
Naruh album foto dalam kamarnya Mas Arta.
Ma, pasti Cynthia yang udah naruh album foto itu.
Iya, Mama tahu.
Kamu cinta sama dia?
Atau kamu dipaksa?
Kenapa kamu diam?
Kamu cinta sama dia?
Ini semua gara-gara kamu.
Kamu ya yang udah taruh album itu?
Kalau terjadi sesuatu sama suami saya bagaimana?
Kamu lancang, kurang ajar banget.
Masuk ke kamar tante diem-diem.
Berani banget kamu seperti itu.
Kamu tahu nggak akibatnya?
Kalau terjadi sesuatu sama suami saya.
Kalau koma lagi bagaimana?
Kamu mau nanggung?
Kamu gak bisa salahin dia terus.
Justru karena dia, saya jadi tahu semua masalah yang terjadi selama saya koma.
Semua ini rencana Mama kan?
Iya, Afif. Ceraikan dia sekarang juga.
ble tenteran disningen nyetir klip lempi perut lamanya wtf
my panggung alat jujur
Papa.